Jika di Madura ada karapan sapi, di Lombok ada tradisi malean sampi.
Tradisi menggiring sapi jantan ini masih dilakukan di Lombok Barat.
Khususnya oleh masyarakat Narmada dan Lingsar menjelang masa tanam padi.
Joki duduk di gau sambil memegang tali kendali.
Sepasang sapi yang telah dikalungkan kerotok siap melaju di mirek.
Atau lahan sawah yang siap ditanami padi.
Malean Sampi telah melekat di kalangan petani dan peternak Lombok sejak zaman dahulu.
Awalnya, kegiatan ini berupa hiburan semata di sela-sela kegiatan bertani.
Malian sapi ini adalah warisan dari nenek moyang kita.
Sebagai tanda tasakuran bahwa petani kita selesai atau tahap akhir melaksanakan.
Atau mengolah sawah untuk ditanami padi.
Berbeda dengan karapan sapi di Madura.
Tradisi menggiring sapi di areal berlumpur ini tidak mengandalkan kecepatan lari sapi.
Unggul tidaknya hewan mamalia ini dinilai juri dari posisi kepala.
Keserasian fisik sapi, hingga aksesorisnya.
Kepiawaian dan semangat joki mengendalikan binatang itu pun menjadi poin tambahan.
Semakin tinggi nilai sapi di pertandingan turut mendorong harga jual hewan tersebut.
Tidak hanya orang dewasa, anak-anak pun telah mahir mengendalikan sapi kesayangannya.
Bukan sembarang sapi yang kita pakai untuk malean.
Ciri-cirinya sapi itu pertama dia punya badan kokoh, badannya di depan itu agak tinggi.
Terus dari semua cicit itu harus kelihatan dari matanya.
Matanya kelihatan cerah, terus tanduknya sama.
Untuk kekuatan fisik ada ramuan.
Supaya kuat larinya itu sampai bertahan sampai sekian kali putar, sampai 10 putaran itu ada ramuan.
Yang dipertandingkan hanya sapi jantan berusia di atas 1 tahun.
Yang dibagi menjadi tiga kelas, yaitu pemula, jagiran, dan wader.
Selain untuk mencari sapi yang unggul, Malean Sampi juga menjadi momen untuk mengikat silaturahmi di antara masyarakat.